Bara yang berasal dari konsesi tanpa izin.
Kegiatan tersebut tidak dilengkapi surat izin penambangan di daerah. Ada istilah pertama, kekurangan. Yang
Kasus dugaan gratifikasi tambang ilegal.
Yang menyeret nama Kabareskrim Polri.
Mendapat perhatian Ketua KPK Firly Bahuri.
Kasus dugaan gratifikasi tambang ilegal.
Harus disertai bukti-bukti yang cukup.
Firli mengatakan hal itu.
Usai menghadiri dan membuka acara Anti Corruption Summit.
Di Universitas Muhammadiyah Surabaya Selasa siang.
Menurut Firly, KPK terbuka apabila penyidik Mabes Polri.
Mengajak bekerja sama untuk mengusut dan menindaklanjuti.
Laporan hasil penyelidikan Divisi Propam Polri.
Terkait dugaan suap tambang ilegal batubara di Kalimantan Timur.
Gratifikasi tambang ilegal Kabareskrim.
Kita merespon setiap ada informasi.
Tetapi tentulah informasi itu harus didalami.
Dengan suatu bukti-bukti yang cukup.
Mantan Kadif Propam Polri Ferdy Sambo.
Di sela sidang pembunuhan Brigadir Yosua.
Membenarkan dirinya pernah memeriksa mantan anggota Polri.
Dan Kepala Bareskrim Komjen Pol Agus Andrianto.
Terlibat dalam kasus setoran tambang batubara ilegal di Kalimantan Timur.
Yang melibatkan pejabat tinggi Polri.
Di tengah mencuatnya dugaan adanya setoran tambang ilegal ke petinggi Polri.
Aparat kepolisian Polresta Samarinda, Kalimantan Timur.
Membongkar kegiatan pertambangan ilegal di Jalan Ambalut.
Kawasan Muang Dalam, Kalimantan Timur.
Dari kegiatan ini,
Polisi berhasil menangkap 8 orang pelaku.
Unit alat berat.
700 ton batu bara.
Kasus setoran tambang ilegal pertama kali terungkap ke publik.
Lewat pengakuan mantan anggota Polri.
Saat akan diperiksa pada Selasa.
Ismail Bolong kembali mangkir dari panggilan penyidik Bareskrim Polri.
Dengan alasan sakit.